Prabowo Subianto bertemu dengan Ketua Umum Partai Nasdem.
Surya Paloh. Dalam pertemuan ini, Surya Paloh kembali mengucapkan selamat pada Prabowo.
Gibran sebagai pemenang Pilpres. Dalam pertemuan di Nasdem Tower, Surya Paloh, Prabowo menyinggung
Soal hubungan baik dan menekankan kerjasama. Walau tidak ada komentar resmi terkait koalisi.
Paloh mengucapkan selamat sebagai pemenang Pilpres. Prabowo Subianto menghargai sikap Surya Paloh.
Dan Partai Nasdem. Prabowo juga menyebut pasca persaingan di pemilu, ia mengajak bekerja sama.
Rakyat perlu pilihan, kompetisi, persaingan, pertandingan. Tetapi sesudah pertandingan,
Sesudah persaingan, saatnya kita kerjasama, saatnya kita bahu-membahu untuk bangun bangsa kita.
Intinya adalah saya sangat berterima kasih, saya sangat menghargai sikap Nasdem.
Setelah pertandingan kita bersaing, ya kan? Tapi kita tetap bersahabat, kita tetap satu keluarga, kita tetap cinta tanah air.
Kehadiran kami berdua dan berserta dengan para tokoh nasional lainnya di negeri ini bisa memberikan suatu penekanan yang berarti bagi progres pembangunan perjalanan kehidupan kebangsaan kita.
Dan tentu kami mengucapkan sekali lagi selamat.
Yang sudah ditetapkan sebagai presiden dan wakil presiden terpilih untuk hasil pemilu 2024 ini.
Oke? Saya selalu menawarin. Saya selalu mengajak. Benar nggak? Ya.
Iya. Ya, oke ya. Baik.
Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim menyebut posisi Nasdem masih berada di koalisi pendukung Anies Muhaimin.
Namun Nasdem masih membuka peluang bergabung dengan Prabowo Subianto.
Yang jelas sampai hari ini posisi kami masih seperti yang sama.
Bagaimana ending dari ajakan ini nanti kita lihat.
Tetapi pikiran kita sama-sama.
Ingin membangun, ingin menciptakan sesuatu.
Kita berharap juga pemerintahannya kuat.
Ada yang tanya bagaimana Nasdem?
Bapak Surya tadi mengatakan peluangnya 50-50.